Indonesia Corruption Watch atau ICW meminta Badan Pemeriksa Keuangan lebih tanggap dan proaktif serta transparan.
Dalam mengaudit proyek pemerintah seperti pengadaan KTP elektronik yang kini menyeret sejumlah nama politisi.
Menurut ICW, BPK seharusnya merekomendasikan penghentian proyek yang terindikasi korupsi.
Tanpa harus menunggu permintaan audit dari Dewan Perwakilan Rakyat atau Komisi Pemberantasan Korupsi.
Peneliti ICW Firdaus Ilyas mengatakan sebagai lembaga audit negara tertinggi,
BPK sebenarnya memiliki wewenang melakukan audit investigatif.
Sebagaimana diatur dalam Undang-Undang Nomor 15 Tahun 2014 tentang Pengelolaan Keuangan Negara.
Ia menyebut kegagalan mencegah terjadinya skandal korupsi KTP elektronik.
Terjadi karena BPK tidak menindaklanjuti temuan audit kinerja yang dilakukan pada 2000.
2011 dan 2012. Firdaus menambahkan.
Bahkan kurangnya pengawasan internal di tubuh BPK pun berperan menyebabkan terjadinya kolusi.
Yang menimbulkan kerugian negara 2,3 triliun rupiah ini.
Karena kalau kita lihat misalnya, sebagian dari anggota pemeriksanya itu berlatar belakang politik.
Bahkan orang yang misalnya dari sehari sebelumnya masih menjadi anggota DPR.
Kemudian berikutnya dilantik menjadi anggota BPK.
Nah, apakah ini tidak mempengaruhi mekanisme kerja mereka?
Gitu. Termasuk misalnya ada potensi konflik kepentingan.
Ada benturan kepentingan atau terkait relasi politik dan segala macam.
Ini yang perlu dilihat lebih lanjut begitu.